Matilah aku. Kenapa pula inang ini harus jualan? Eh, Om, mau beli gado-gado?
Apa yang mau ngeliatin ayah yang cantik? Weci. Aku mau pilih garuk-garuk dua, Weci.
Garuk-garuk dua ya. Plus es teler juga dua.
Makanya Sin, kita harus cari cara buat bantu Kak Fatima buat gantiin baju.
Itu Sin. Tapi gimana caranya, Kak? Gini aja.
Begitu lo selesai nih, lo buru-buru udah keluar ya.
Sebelum nolaknya.
Orang gila.
Berangkat sekolah ya?
Tapi tunggu dulu.
Sampean nih kudu ikut lomba karaoke di kelurahan besok.
Karaoke di kelurahan.
Gak selevel lah sama gue, enak aja.
Kenapa? Hadiahnya banyak.
Beneran satu.
Boleh juga tuh kayak gue ikut.
Harus gitu kudu.
Kalau kita nyamar macam ini kan tak ada yang mengenali kita, Cak Semi.
Dapat masih marah sama saya.
Kenapa pula Mbak Fatima marah dengan Cak Samin?
Kemarin itu saya pikir dia mau kawin sama Reo.
Tapi nak tamunya si Lewo mau mati.
Saya sudah minta lagi barang-barang yang saya sudah kasih.
Nang hita sude itu masalah keji dah samin.
Cak Samin tinggal datangi Mbak Fatima.
Minta maaf dengan Mbak Fatimah.
Dan Mbak Fatima untuk ke tempat yang paling romantis habis mereka.
tak minta makan
Ketemu aja belum tentu mau buat mata ya.
Itulah dia Samin.
Kita intai dulu seperti pasukan kodok.
Lihat dulu situasi kondisinya.
Begitu jelas, hajar lagi.
Tapi ini perut sudah lapar.
Itu tandanya rasa cinta Cak Samin kepada Mbak Fatimah sedang diuji. Sabarlah.
Tapi ini sudah siang mau sore.
Perutnya nggak bisa kompromi lagi.
Lurah cari makan.
Sama minum sekalian.
Enggak, tahun
Kenapa pula inang ini harus jualan?
Apa yang mau ngeliatin ayah yang cantik.
Ih, tampangnya serem.
Tapi suaranya kok begitu?
Ayah kagak jualan es teler.
Tante bukan om.
Balas dendam lo.
nah kita sudah di cezamin
Do, Teta Samin.
Itu ibu Tina yang baju biru itu Jasemi.
Tadi ternyata.
Yang jual gado-gado itu?
Itu inang betina baju biru yang kelurahan.
Yang duit sami bersih.
Dengan Mbak Fatima.
ya lo kesana
Gak usah sama Kak Fatima lagi. Ya nggak? Ya nggak? Iya, ya. Kak. Kok gue hari ini ketemu orang-orang aneh sih? Ih, emang mereka lagi
Latihan apa buat besok? Gila, suaranya aneh banget. Ya elah, kalau besok lawan gue cuman kelas.
Kelas orang kayak mereka sih pas gue yang menang lah. Gila.
Kalau gitu berarti gue harus ikut besok. Hadiahnya kan lumayan.
Kalian dari mana? Kok jam segini baru pulang sih?
Itu uang dari mana, Sin?
Oh, uang ini, Kak. Kita berdua kerja, Kak.
Ya, cari uang, Kak.
Kalian nggak perlu kayak gitu.
Masalah baju yang gosong itu udah kakak beresin kok.
Uang itu kalian simpan aja.
Buat tambahan uang jajan kalian.
Kalau gitu, uangnya kakak simpan aja ya, Kak. Ya. Betul, Kak.
Itu buat uang sekolah aja, Kak.
Bukan buat tambahan uang jajan.
Kak, kita mandi dulu ya, Kak. Iya, Kak.
Ini air kasih sama musuh kamu.
Kalau dia minum, suaranya akan hilang.
Neng mau suara merdu kayak Elvi Sukaesih?
Walaupun mulut nyong ini lodo gara-gara dukun itu, tapi nyong mesti berhasil kali ini. Nggak boleh gagal. Oke, Fatima.
Inyong ini ada perlu sama sampean.
Kpk.
Baiklah penonton, saya